Dari sepak bola dalam negeri, 14 pesepak bola muda Indonesia yang meniti karir di luar negeri.
Sudah mengikuti seleksi Timnas Indonesia U19 di bawah komando Indra Sjafri.
Di hari pertama, para pemain yang baru bergabung ini belum memikat Coach Indra.
Karena dianggap belum menjalani seleksi dalam kondisi bugar.
Inilah aksi Jack Brown, pesepak bola Indonesia keturunan Inggris.
Dalam game setengah lapang di Stadion Atang Sutresna Cijantung, Jakarta Timur, Jumat pagi.
Pemain berusia 15 tahun yang tercatat pernah mendapat penghargaan sebagai siswa terbaik.
Di Akademi Sepak Bola Manchester United 2012 silam ini.
Tengah mengikuti seleksi tim nasional di bawah usia 19 tahun.
Bersama 13 pemain Indonesia yang bermain di luar negeri.
Para pemain yang dipanggil PSSI ini berasal dari sejumlah klub dan akademi sepak bola di Inggris.
Italia, Spanyol, dan Yunani.
Pemain yang menimba ilmu di Sporting Lisbon, Portugal dan kini di Perugia, Italia.
Mengaku seleksi cukup ketat karena bersaing dengan pemain-pemain hebat.
Baik dari luar negeri maupun dalam negeri yang sudah ikut seleksi sebelumnya.
Namun, pemain gelandang serang ini optimistis akan mendapat tempat di tim nasional.
Target kami adalah di sini AFC dan saya coba kasih yang terbaik lah untuk negara.
Terutama dengan kemampuan yang sudah saya belajar di luar negeri.
mungkin sekarang masih belum cukup tapi saya akan berusaha lebih baik lagi
sebagai pemain yang menimba ilmu di sporting lisbon portugal dan kini di perugia italia

Udah lama nggak di sini dan sekarang balik lagi ke sini ke cuaca yang beda.
Lapangannya beda, cuman seiring dengan berjalannya waktu saya yakin bisa sih.
Pelatih Indra Syafri belum bisa menyimpulkan kualitas 14 pemain seleksi.
Hingga seleksi berakhir 10 April.
Sementara untuk keseluruhan pemain seleksi, dirinya menilai fisik pemain belum mumpuni.
Nanti per tanggal 10 PSSI akan umumkan 32 nama pemain.
Dari fisik sendiri kelihatannya bagaimana ini?
Ada beberapa yang mungkin satu dua orang yang bagus, tapi yang lain di bawah standar kita.
Di ajang Piala AFF, Indonesia akan berada di grup B bersama Myanmar, Brunei Darussalam, Vietnam, Filipina, dan Selandia Baru.
Pelatih dan para pemain seleksi berharap skuad timnas tahun ini bisa mengulang kesuksesan Evan Dimas dan kawan-kawan.
Yang mengangkat trofi juara di AFF 2019.
Mahardika Utama, Jakarta.